Mantan Panglima TNI Gatot Nurmantyo mencium tangan Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Menjadi berita viral di media sosial.
Partai Demokrat menilai hal itu sebagai hal yang biasa yang tidak perlu ditafsirkan lebih jauh.
Wakil Ketua Umum Partai Demokrat Syarif Hasan mengatakan.
Cium tangan yang dilakukan Gatot terhadap SBY.
Hanyalah sebatas hubungan emosional antara junior kepada senior.
Menurut Syarif, Gatot yang merupakan junior SBY di TNI.
Merasa perlu cium tangan sebagai bentuk penghormatan.
Saat disinggung perihal pembentukan poros ketiga setelah pertemuan tersebut,
Syarif menegaskan Demokrat baru akan membahasnya setelah pelaksanaan pilkada serentak.
Ia juga menyebut koalisi masih cair dan masih bisa berubah.
Itu suatu hubungan antara senior sama junior.
Karena bagaimanapun juga.
Pak Gatot ini pernah dibina oleh Pak SBY, ya.
Pak Gatot ini jadi kasat di zaman eranya Pak SBY.
Kemudian yang kedua, di TNI itu sangat ikatan moralnya sangat kuat.
Antara atasan sama anak buah pasukan.
Jadi kemarin itu momen yang kita saksikan itu.
Menurut saya itu adalah hubungan emosional antara seorang senior dan junior.
Jadi jangan diartikan yang lain-lain dulu lah.
Sebagai tanda juga Pak dengan bertemu Pak SBY tadi di dalam.
Pak SBY yang melantik saya sebagai Kepala Staf Angkatan Darat kan Pak SBY.
Kan gitu.
Mungkin ada komunikasi-komunikasi, Pak?
Ya komunikasi komunikasi aja, selamat malam Pak.
Ada gitu kan.
Kali ini saja foto cium tangan yang dilakukan pejabat tinggi negeri ini membuat heboh.
Dalam beberapa kesempatan acara partai, Presiden Jokowi juga pernah terlihat mencium tangan Ketua Umum PDI Perjuangan.
Megawati Soekarno Putri.
Begitupun dengan Jenderal Budi Gunawan yang juga mencium tangan Megawati.
Usai dilantik sebagai Kepala BIN.
jika anda ingin mencoba silakan berlangganan di kolom komentar